Ibu macam apa sih kamu? Sampai anak sendiri nggak pulang aja kamu nggak.
Tahu. Tapi sebelum saya tidur Lulu ada, Mas. Kalau nggak percaya tanya aja.
Sama Aida. Ah, berisik! Kamu aja yang tanya sendiri. Aku ini capek, mau istirahat. Ngerti? Eh, Lastri. Kamu tuh jadi istri emang gak bisa jaga.
Suami ya. Masa cuman gara-gara sakit jadi nggak.
Bisa ngelayanin suami sih. Kalau saya sehat, saya juga akan melayani.

Doang. Ih, sini Tante. Astagfirullah. Tante jahat. Kenapa sih Tante selalu jahatin Ibu? Lulu! Apa-apaan sih kamu? Hah? Tuh, lihat tuh Mas anak kamu. Masa dia berani sih sama aku? Kurang ajar. Keluar, keluar, sini. Mas, jangan, Mas. Mas, Mas, Mas, jangan, Mas. Keluar. Ayo. Mas, jangan, Mas. Tolong, Mas. Mas, jangan, Mas. Keluar Eh, mau apa kamu? Hah? Mau pergi juga? Hah? Pergi sana yang jauh. Dan jangan balik lagi ke rumah ini. Ngerti?
Lastri, si Tarling marah marah lagi ya sama kamu.
Iya, Bu. Saya dan Lulu diusir dari rumah.
Keterlaluan banget sih dia.
Yang sabar ya Lastri, semua pasti ada hikmahnya.
Dasar ibu sama anak sama aja. Bikin susah terus.
Ngusir juga.
Terus siapa dong yang ngerjain pekerjaan rumah?
Kalau aku yang mesti ngerjain pekerjaan rumah.
Terus kapan dong aku bisa dandan buat abang?
Maksud kamu gimana sih?
Maksud aku, abang ajak lagi mereka ke sini.
Ya serius lah, Bang.
Tenaganya bisa kita manfaatin di sini.
Ya kan, Bang?
Eh, ngapain di sini?
Jangan kasar memperlakukan istri.
Emak itu nggak usah ikut campur urusan rumah tangga orang ya.
Mudah-mudahan hari ini banyak ikannya.
Aduh, apalagi sih ini?
Boleh ikut Bapak kerja nggak cari ikan?
Kamu pikir aku bodoh apa? Hah?
Mana mau aku diikuti sama anak perempuan yang nggak bisa apa-apa kayak kamu.
Mikir pakai otak.
Kenapa abang nggak bawa aja dia ke laut?
Gimana sih, dia kan anak perempuan.
Hah? Yang ada malah nyusahin nanti di sana.
Bukannya abang benci sama dia?
Ya makanya aku nggak ajak dia.
Kamu gimana sih, Aida?
Ini kesempatan buat abang.
Abang bawa dia ke tengah laut, terus abang buang dia di sana.
Toh gak akan ada yang lihat juga.
Besar buat.
dulu diajak pak
Thank you.
Aku.

beliau pengemar ini
Mati lagi mesinnya.
Sekarang kamu buktikan.
Kalau kamu memang benar-benar bisa seperti anak laki-laki.
Nunggu apa lagi?
Kamu lompat ke dalam air.
Dan cari ikan sebanyak-banyaknya di dasar laut.

Papa, jangan tinggalin Lulu.
Mas, kamu lihat Lulu nggak, Mas? Lulu nggak ada di rumah, Mas.
Ibu macam apa sih kamu?
Sampai anak sendiri nggak pulang aja kamu nggak tahu.
Tapi sebelum saya tidur, Lulu ada, Mas.
Kalau nggak percaya, tanya aja sama Aida.
Kamu aja yang tanya sendiri.
Aku ini capek, mau istirahat.